Plus. Ya Allah, semoga suami hamba hari ini dapat uang yang banyak.
Lebih banyak dari hasil jualan kue.
Kenapa pakai ngebandingin sih?
Gue nyari-nyariin HP-nya Ani sampai seharian gue ngojek.
Pak Sopian, Neng Bunga, arah ojek.
Biar ibu saja yang jawab.
Yang mau ngojek teh ibu atau bapak?
Ya lagian orang lagi nyapu main serobot aja.
Abang ojek dulu.
Nggak doa dulu, Bang.
Ya ntar aja sekalian lupa nyalain motor.
Kan Tati mau ikutan doa juga.
Ya lu aja ke depan.
Kan Tati lagi nyapu.
HP saya ketinggalan.
Ada yang ketinggalan apa enggak?
Udah gak ada yang ketinggalan.
Kita udah telat.
Yang, sayang. Iya, Bang. Apa? Ya, malah nanya. Mau doa barengan nih. Emang abang belum? Tadi di
Di dalam pas abang doa sendiri katanya harus berdua. Sekarang abang udah nungguin lo kagak nongol.
Ini nongol. Ya maksudnya sekarang. Mau doa bareng kagak sih? Mau. Ya Allah, semoga suami hamba hari
Ini dapat uang yang banyak. Lebih banyak dari hasil jualan kue. Amin. Kenapa pakai
Ngebandingin sih? Bukan ngebandingin, Bang. Tapi biar jelas ukurannya.
Makasih, Kang. Pak. Ya. Ini mah duit lama, udah nggak laku.
You today, cuy? Baik atuh, John. Tumben kamu pagi-pagi udah jualan. Pagi itu awal yang bagus.
Buat mencari rezeki, cuy. Emang bapak kamu nggak bilang? Kayaknya bilang, John. Kok kayaknya? Soalnya saya nggak inget. Biar inget, minum es dawet aku dulu.
Cuy. Nanti siang aja ah. Kalau belinya sekarang, aku kasih diskon. Ya udah, gulanya.
Ya, Jono hebat.

Jak.
Lagi satu. Berarti dua.
Pesen satu lagi, cuy.
Ojak, John. Wah, Bang.
Es dawet. Ngomong lo, bikinin sono.
jadi apa yang neng ani kamu simpen jak
Thank you.

nyamber aja loh buruan tuh
bagaimana kalaulah nanti jadi kita berdua berdua
Itu. Bisa, bisa, bisa, Bu.
Neng Ani kamu simpen, Jak? Iya.
Udah nggak usah dibahas. Ya harus dibahas dong, cuy. Gara-gara kamu.
Kan si Pur jadi repot. Nyamber aja lo.
Seharian gue ngojek. Emang. Waduh, HP gue ketinggalan.
John, esnya udah belum atuh?
Bapak saya mah orangnya juga agak nggak sabaran.
sampai jumpa lagi
Ini buat saya, Jak.
Iya, gue tahu bercanda.
Sensi amat sih lo.
Saya bukan sensi, Jak.
Buat gua aja dah.
Sono lu bikin lagi.
Kenapa sih, Be?
sampai jumpa lagi